Sur, sur, sur.
Kamu teh tolong itu tuh, tolong cek pegangin.
Pakai indera keenam kamu.
Siapa tahu ada apa gitu petunjuk di situ teh.
Put, temenin dia, Put.
Is, temenin atuh.
suri suri suri
Iya, ya, A. Aduh.
Cuk.
gak sengaja licin ininya
Ini.
Kalau disengaja mah tuh dari tadi juga udah dilempar.
Itu mah kita berantem kalau gitu mah.
Gak apa-apa tuh nanti.
udah gak papa
Jangan cengeng lah segitu mah.

Eta teh gong sakit.
Juga nggak biasa, eh.
Diam, diam, diam.
Jangan kenceng, pelan-pelan. Ih, Jojo jadi pegang.
Saja.
Jangan gitu dong.
Dalam hitungan ketiga lari.
Satu, dua, tiga.
Ini gongnya pindah sendiri tadi.
Kok kayak ada yang lewat ya tadi ya?
Kayak ada penampakan gitu.
Tahu deh.
Eh, kalian perhatiin gak?
Semenjak kita pindahin gong ini dari hutan ke sini.
Kita tuh sering diteror sama suara gamelan.
Sama penari hantu juga.
Tunggu. Oh dia.
mungkin kan lo fragrance nya neolreichen

Di depan bukannya.
kalian berdua disini aja biar gue sama putri ngecek ya
Gue takut banget deh di sini.
Rick, gue tuh juga takut.
Pokoknya lo tenang ya.
Tenang, semoga tim TGS bisa mecahin teka-teki ini.
Yaudah duduk dulu.
Bu.
Gak ada apa-apa.
Lo yakin gak suaranya dari sini?
Ya guys, di sini pisan.
Tapi nggak ada apa-apa ini.
Sur, lu liat itu, Sur.
Lu pada lihat?
Kalian sih ya.
Pakai ambil gong bolong itu, jadi penunggunya teh marah.
Kalau misalnya itu emang makhluk halus.
Harusnya yang lihat itu cuma Surya.
Kenapa kita semua yang bisa lihat?
Namanya juga makhluk halus.
Terserah dia tuh.
Mau menampakkan diri sama siapa?
kalau gue liat itu
Si
Yakin tapi dari sini.
Ya udah pergi aja tapi jangan jauh-jauh. Iya.
Ini mau belok mana tuh? Ini nggak tahu saya juga.
Ini kenapa gongnya bisa ada di sini?
Ini kan nggak mungkin sih.
Terry sama Rika yang mindahin kan?
Ya nggak mungkin.
Kamu teh tolong itu tuh, tolong cek pegangin.
Pakai indera keenam kamu.
Siapa tahu ada apa gitu petunjuk di situ teh.
Apa yang kamu inginkan?
Pantesan merinding kayak ada yang niup-niup.
Sur, suruh pergi atuh, Sur.
Itu hantunya perempuan.
Penasaran kumaha sih? Terserah kamu lah.
Cantik nggak? Atau serem?
Sur, suruh pergi aja, Sur.
Udah hilang, guys.
Emang tadi teh di mana, Sur, hantunya, Sur?
Yaudah gini, kita nginep di sini.
Ya. Di sini? Ngapain?
Ya buat mantau ini gongnya.
Enggak, maksudnya begini. Karen Bule ini jagain gongnya.
Ya liatin, siapa tahu.
Pindah sendiri lagi.
Cok, kumaha tuh, Jok? Kalian mau ke mana?
Soalnya kan nih gue tadi dari kantor Erika.
Iya. Udah temuin sini.
Jo, ini mah horor sih Jo.
Kalau misalnya gongnya gerak sendiri.
Mending ke tempatnya Rika.
Ke mana? Misalnya ke tempatnya Rika yuk.
2 hari lagi sih sekarang tuh.
Ter, gue kayaknya rela deh kalau misalnya.
Gonggongnya dikembaliin ke hutan aja.
Ya kalau emang itu yang terbaik gak apa-apa.
Juga gak sih, Rick, sebenarnya?
Kalian nggak mindahin gongnya kan?
Pindahin. Perasaan dari tadi kita di sini aja.
Kok bisa nggak ada sih?
Perasaan dari tadi kita cuma di sini, ya kan?
Iya, gongnya tuh pindah keluar.
Dari tadi nggak ada orang lain selain kita di sini.
Udah gini aja deh.
Ini kita pindahin ke depan.
Biar kita bisa pantau. Jadi kalian bisa istirahat.
Biar gue bisa lihat update-nya. Ya.
Kok bisa ya?
Aneh banget gak sih?
Aduh, ini udah 2 jam tapi nggak ada.
Naon eta Jo euy?
Karena berhubung adanya teh, ya teh.
Baik pisan kamu teh.
Ini buat si Aa.
Si Putra teh teman saya dari Posyandu.
Sama aja udah.
Yang ngeduluin dia tuh.
Ke belakang dulu ya. Ya. Kebelet.
Emang kamu tuh berani, Jo?
Ini mah udah di ujung.
Masih dikunci aja ini.
Pelan-pelan deh.